Ungkapan itu seolah tercermin pada sosok Sri Wulung Jeliteng.
Seorang seniman dari Trowulan, Mojokerto, Jawa Timur.
Yang mematrikan separuh hidupnya untuk kesenian.
Dan separuhnya untuk merawat para penderita gangguan mental.
Dan pasien pecandu narkoba.
Seniman yang melakoni ludruk, karawitan, dan lawakan tradisional.
Sebagai mata pencaharian utamanya ini.
Bekerja tanpa pamrih.
Mengupayakan kesembuhan ratusan penyandang masalah sosial.
Selain cap buruk di pergaulan sosial yang melekat.
Upaya untuk menyembuhkan penyakit mental dan jiwa itu.
Membutuhkan biaya tak sedikit.
Itulah sebabnya Sri Wulung tergerak untuk membantu mereka.
Melalui sejumlah pendekatan.
Bertempat di kediamannya yang masih berada dalam areal situs peninggalan Majapahit.
Bapak empat anak ini.
Membagi hidupnya untuk puluhan penyandang gangguan jiwa.
Hingga pekerja seks yang ingin lepas dari lembah hitam.
Memulai aktivitas sosial sejak masih melajang pada 1990.
Hingga penghujung 2016.
Sudah lebih dari 1.000 pasien yang telah ia rawat di Paguyuban Among Budoyo.
Dasarnya saya kasihan karena ini juga umat Allah yang patut kita tolong.

Karena saya berpedoman untuk membangun bangsa dan negara itu tidak harus memakai lencana dan mahkota.
Dengan keinginan yang baik.
Insya Allah, Allah itu akan memberi berkah pada kami.
Dan kami akan diberi jalan yang benar dan kekuatan untuk membangunkan semangat.
Saudara-saudara kita yang sedang sakit ingatan.
Artinya menyembuhkan, ini menarik ya Pak ya. Ya.
Menyembuhkan tanpa harus memakai mahkota dan lencana. Benar.
Metode yang dilakukan sebenarnya cukup sederhana.
Lulusan STM ini memposisikan para penyandang masalah sosial sebagai manusia seutuhnya.
Selayaknya makhluk sosial, ia mengajak para pasiennya untuk membaur langsung dengan masyarakat.
Tentu saja masih dalam pengawasannya.
Pak Wulung, jadi aktivitasnya seperti ini ya. Memang teman-teman ini diajak langsung berbaur dengan masyarakat.
Ini bahkan jalan keliling kampung.
Nah ini kan gimana Pak respon tetangga? Apa nggak takut gitu?
Anak-anak kecil bagaimana takut gitu.
Alhamdulillah masyarakat di sekitar rumah saya dan masyarakat penduduk Sentonorejo sangat mendukung.
Bahkan saya kalau berjalan dengan saudara-saudara kita yang sedang sakit.
Ini dia juga ikut mengamankan kiri kanan jalan, dibantu supaya tidak ada kendaraan yang lewat.
Pada waktu kami berjalan.
Tapi pernah ada yang menyampaikan, aduh Pak Pulung.
Misalnya itu kok menakutkan anak-anak saya gimana.
Kemudian mungkin aroma atau apa gitu-gitu pernah nggak, Pak?
Tetapi memang pada waktu itu ada pasien yang baru datang.
Kan baunya mesti enggak, tapi kita langsung pakai.
Biasanya kritikan itu pasti ada, tapi apa? Kadang-kadang tapi dia.
Sadar.
Setelah saya memberitahu.
Bahwa ini baru datang.
Kalau ada di pendopo itu, ini baunya kok seperti ini.
Saya mengatakan, oh ini pasien baru datang.
Kan kelihatan, baru datang itu pakaiannya masih kotor dan kadang-kadang ini kurang bersih.
Itu kan perlu dibenahi dulu.
Awal 2017 ini, Wulung menampung 43 penyandang masalah sosial yang ditempatkan di rumah pribadinya.
Yang diubah menjadi kamar-kamar untuk pasien.
Upaya yang dilakukan Wulung pun telah membuahkan hasil.
Hal ini dirasakan langsung oleh Edi dan David.
Edi dahulunya merupakan seorang pecandu dan bahkan bandar narkoba.
Sedangkan David merupakan mantan penyandang gangguan emosi.
Setelah beberapa bulan dirawat di paguyuban ini, Edi menyatakan telah terbebas dari narkoba.
Sedangkan David juga dinyatakan sembuh total.
Saya dulu kecanduan narkoba pil, pil koplo itu minum, minuman keras.
Habis itu lama, hampir sekitar 2 tahunan lah sampai jadi bandar narkoba.
Terus habis itu saya ketangkep polisi, cuman nggak sampai dibawa kantor polisi, ditolong oleh Pak.

Saya disuruh sini dikasih bimbingan.
Kasih kerjaan, kasih kegiatan.
Tiap pagi bangun jam 3 masak buat orang gila ini.
Selama sampai sekitar 4 bulan, 5 bulan.
Baru dikasih kerjaan di Pertamini oleh Mas Victory.
Hasilnya ya alhamdulillah akhirnya nggak kembali lagi lah.
Nggak kecanduan.
Sudah dikit-dikit udah hilang sampai sekarang.
Nggak pernah pakai sama sekali.
Pertamanya itu pikiran gelisah karena suka tawuran, Mbak, dulu.
Terus setelah di rumah ngamuk-ngamuk-ngamuk.
Disaranin orang suruh bawa ke sini.
Habis itu dibawa ke sini.
Pas ke sini 3 bulan.
Diajak Pakde bicara ngobrol-ngobrol di lewat pendekatan gitu.
Akhirnya udah sembuh kan pulang kerja.
Terus sekarang lagi nganggur.
Di sini bantu-bantu Pakde.
Uniknya, ketika sudah dinyatakan sehat jiwa maupun raga,
Baik Edi maupun David justru tetap betah untuk tinggal di Paguyuban Among Budoyo.
Keduanya memilih menduplikasi jiwa sosial Wulung.
Dengan menjadi relawan di yayasan yang tak menjanjikan penghasilan ini.
Setiap hari, aktivitas di Paguyuban Among Budoyo dimulai pada pukul 3 dini hari.
Diawali dengan memasak menu makan pagi.
Dapur di bagian belakang rumah Wulung ini.
Terus mengepulkan asap untuk tiga kali makan.
Dan dua kali makanan ringan setiap harinya.
Dalam satu bulan, Paguyuban Among Budoyo harus menyediakan 6 kuintal beras.
Dan ini belum termasuk lauk pauknya.
Makan memang perkara biasa.
Namun tidak bagi para penyandang gangguan jiwa.
Sebagai kebutuhan pokok, kegiatan ini harus dipaksa.
Tak jarang, Wulung maupun relawan harus menyuapinya.
Selain makan, kebersihan juga menjadi pekerjaan utama.
Maklum saja, para penyandang psikotik ini belum bisa melakukan ritual kebersihan secara mandiri.
Yang paling berkesan itu pada waktu ada pasien datang.
Saya hadapi, dia meludahi saya.
Meludahi Pak Wulung.
Sekali, dua kali?
Oh, berulang-ulang. Saya ini sampai basah.
Itu pun saya tidak marah. Nggak marah.
Tapi akhirnya dia melihat saya sampai dahi saya ini basah.
Dia akhirnya dia bisa menangis.
Makanya saya bisa mengatakan orang jelek pun akan bisa menjadi baik.
Hanya dengan kesabaran dan ketekunan.
Hanya dengan kesabaran dan ketekunan kita merawat dan kita tidak mencaci maki.
Walaupun dia mengolok-olok kita, kita harus menerima.
Hanya dengan kesabaran saja itu akan bisa menaklukkan orang-orang yang keras.
Dan itu salah satu teknik Bapak untuk menyembuhkannya.
Iya, ya seperti ini semua ini. Takon gak perlu.
Pengabdian yang Wulung lakukan selama ini memang tak menjanjikan penghasilan.

Roda penghidupan Paguyuban Among Budoyo ini terus berputar.
Setiap bulannya, tak kurang 23 juta rupiah diperlukan untuk memenuhi kebutuhan pokok puluhan penyandang masalah sosial ini.
Wulung sendiri tidak menentukan tarif biaya penitipan dan pengobatan pasien.
Semua didasarkan pada keikhlasan serta kemampuan dari pihak keluarga pasien.
Pak Wulung, ini kalau soal pendanaan ya Pak ya, pembiayaan ini sebulan 2.
Tiga juta.
Terus kemarin, bulan kemarin dari iuran sukarela keluarga ini hanya 6 juta.
Kurangnya banyak ini Pak. Selama ini setiap bulan seperti itu?
Terus memenuhinya gimana itu Pak?
Memenuhinya karena saya sendiri juga pelawak.
Karena kadang-kadang saya main itu untuk menutupi ini.
Kadang-kadang saya menyewakan alat gamelan ini untuk menutupi ini.
Dan seperti kemarin, saya memang minus, saya sampai mengadakan BPKB sepeda motor itu tiga.
Untuk menunjang saudara-saudara kita.
Tapi saya tidak mengeluh.
Dan kami tidak susah.
Walaupun BPKB saya masuk, bangga.
Saya yakin Allah itu mempunyai mujizat yang sangat dahsyat.
Akan memberikan barokah pada kami untuk saudara-saudara kita yang sedang sakit.
Karena kami tidak pantang untuk mengundurkan diri.
Tapi saya pantang untuk menyerah.
Salah satu elemen penting dalam penyembuhan di yayasannya adalah
Tanpa gaji bulanan, serta tanpa pamrih.
Mereka sukarela mencurahkan waktu, tenaga dan pikiran untuk membantu di paguyuban ini.
Karena adik-adik ini saya selalu mengatakan begini.
Orang berbuat baik itu tidak harus dengan uang.
Kamu mau membantu, itu pun kamu akan mendapat barokah dari Allah.
Yang gaji kamu nanti Allah di sana.
Dan adik-adik.
Kami pun yang di sini relawan itu malah bekasnya anak nakal semua.
Mantan narkoba, mantan pencuri.
Ini Matusi ini.
Dan itu pun tidak ada gajian, Mbak, sama sekali.

Jarwo.

o datanglah maka

Rukun Tresno.
Masih di pelataran Paguyuban Among Budoyo.
Pada Selasa dan Jumat.
Pelataran yang biasanya digunakan untuk tempat beristirahat pasien.
Dialihfungsikan menjadi tempat belajar kesenian daerah.
Materi yang diajarkan di antaranya.
Karawitan, pedalangan, waranggono sinden hingga ludruk.
Semua yang diajarkan Wulung ini.
Ia ajarkan secara cuma-cuma.
Tanpa memungut biaya.
Salah satu peserta sekolah informal karawitan ini adalah Adang Permana.
Adang belajar sejak kelas 1 sekolah.
Adang telah menguasai beberapa alat karawitan.
Saya merasa sangat terbantu.
Karena belajar karawitan.
Sekarang sudah bisa karawitan.
Biasanya dapat job.
Job itu saya mendapatkan honor.
Uangnya untuk bisa bayar sekolah.
Kalau pas punya uang banyak ya.
Jarang minta ibu.
Pengabdian wulung ini.
Selain untuk menjaga kelestarian budaya.
Diharapkan ilmu yang telah diajarkan.
Bisa memberikan manfaat.
Terutama untuk membantu biaya sekolah.
Sementara untuk para pengajar.
Wulung juga mendatangkan pakar-pakar di bidangnya.
Agar ilmu budaya yang didapat semakin lengkap.
Bantu orang-orang sakit di sini.
Ya nggak bantu uang.
Ya, membantu meringankan yang sakit ini.
Tak hanya meminta bantuan rekan-rekan seprofesinya.
Untuk mengajar di sekolah informal.
Tak jarang, Wulung meminta para seniman.
Untuk ikut peduli pada bidang sosial yang digelutinya.
Pak Wulung, ini kalau saya lihat dari kemarin ya Pak ya.
Itu ketika merawat orang-orang yang sakit.
Itu juga ada relawan.
Nah, ini waktu mengajar adik-adik semua ini juga.
Ada seniman-seniman yang membantu.
Itu gimana, Pak? Memang Bapak mengajak atau bagaimana itu?
Kalau seniman-seniman yang membantu itu.
Dia dengan sukarela.
Dan melihat saya kalau melatih sendiri.
Dan dia tidak rela kalau budaya kita hancur.
Dia mau membantu saya.
Dengan hati nurani yang tulus dan ikhlas.
Karena di sini tidak ada HR yang membantu saya.
Hanya sekedar lah uang bensin seperti Mas Uut itu rumahnya Kandangan.
Seperti Cak Buanang itu rumahnya ya.
Seperti Cak Buanam itu gurunya juga dari apa? Dari Jombang.
Oke, itu artinya jenengan yang ngasih honor artinya dari dana kantong pribadi juga?
Dari kantong pribadi, tapi bukan honor lah, hanya sekedar uang bensin itu aja.
Atas kiprahnya dalam mengabdikan diri di dunia sosial maupun pendidikan.
Pada 2016, Wulung mendapat kunjungan dari Menteri Sosial.
Khofifah Indar Parawansa.
Paguyuban Among Budaya didaftarkan menjadi lembaga kesejahteraan.

Peresmian lembaga ini untuk memperjelas posisi hukum dan keberadaan Paguyuban Among Budoyo.
Serta mempermudah kerjasama dengan instansi terkait, misalnya dinas sosial.
Pemerintah mau membantu kami supaya untuk mengajukan proposal.
Tapi kami tidak mau. Yang salah bukan pemerintah, kesalahan dari pihak kami.
Mengapa saya tidak mau mengajukan proposal?
karena yang saya bina ini bukan hanya untuk membuat kompetisi
karena yang saya bina ini bukan hanya untuk membuat kompetisi
karena yang saya bina ini bukan hanya untuk membuat kompetisi
Anak yang mantan narkoba, ada pencuri, ada mantan PSK.
Kalau saya mengajukan proposal, otomatis saya akan mengharapkan saja.
Dan anak-anak itu akan tahu kalau saya mengajukan proposal.
Otomatis dia akan juga meniru saya, mengharapkan saja.
Saya tidak menginginkan karena adik-adik kita yang di sini.

Supaya mempunyai masa depan.
Kalau masa sekarang tidak diajari yang baik, perkara yang baik.
Dia tentu tidak akan mempunyai masa depan, Pak.
Komitmen inilah yang membuat paguyubannya pernah berada pada titik nadir kekurangan.
Namun Wulung selalu optimistis dan yakin bahwa Tuhan tidak akan meninggalkan niat serta tujuan yang baik.
Mudah-mudahan bisa bertahan terus.
Saya tidak menutup dan saya mendapatkan dari keluarga.
saya tidak menutup dan saya mendapatkan keinginan yang baik untuk membuat kompetisi
Kemarin 6 juta.

Sedangkan pengeluaran saya 23 juta lebih dalam satu bulan.
Kalau dipikir tidak logika.
Nah, caranya bagaimana? Anak saya yang dua ini mau membantu.
Yang Irawan Victor Ida Bagus Sasongko dengan Setiawan Anugrah Sejati itu.
Selainnya saya juga berkarya. Bagaimana untuk menyukupi ini?
Kan tidak mungkin. Saya ngeludruk tok ya ono tanggapan nek gak. Kalau tidak, kami tidak berusaha, tidak maksimal, Mbak. Nah, yo nek aku gak ngludruk yo gak mlaku payu. Di
Pun itu saya ludruk, anak saya harus sukses, sekolah harus tamat.
Itu pasti. Sebab kalau nek aku wong seniman.
Nek anakku gak sukses, untuk apa saya menjadi tontonan?
Di mata keluarganya, Wulung merupakan sosok ayah serta kepala keluarga yang baik.
Ia menjadi panutan bagi anak serta cucu-cucunya.
Semangat kerelawanannya diwariskan kepada dua anaknya.
Irawan Victori Ida Bagus, dan Setiawan Anugrah Sejati.
Baik Victory maupun Wawan kini juga aktif dalam membantu mengurus para pasien.
Totalitas Wulung dalam memberikan pelayanan sosial yang tentu saja mengorbankan waktu.
Tenaga dan materi mendapat dukungan penuh dari keluarga.
Termasuk dari Siti Ngaisah, istrinya.
Ya saya dulu itu nggak percaya ngeramut anak-anak stres itu.
Tapi kok tambah banyak gitu loh.
Minta pindah ke rumah sini.
Terus saya itu di belanja itu ya seadanya gitu.
Yang penting ya ikhlas gitu loh.
Saya sedikit, pokoknya anak-anak stres itu tidak kekurangan.
Pendidikan mengenai kepedulian sosial serta kemandirian.
Memang Wulung terapkan kepada anak-anaknya.
Baginya, apa yang ia lakukan sekarang ini haruslah mampu menjadi contoh teladan bagi generasi penerusnya.
Kesuksesan baginya apabila nilai kebaikan darinya bisa diteruskan oleh anak-anaknya.
Iya, saya mempunyai semboyan.
Saya ludruk, anak saya harus sukses, sekolah harus tamat.
Sebab kalau nek aku wong seniman, nek anakku.
Untuk apa saya menjadi tontonan?
Bukan sekedar tontonan, tapi tontonan adalah tuntunan.
Tuntunan yang baik.
Yang jelek kita akan buang, yang baik kita pakai.
Alhamdulillah, anak-anak saya sekarang sudah bisa mandiri dan berdikari, berkarya.
Seperti Victory, Wawan itu sudah buka usaha-usaha kecil dan bisa membantu kami.

Ditanamkan segi sosialnya.

Untuk mementingkan kepentingan orang lain daripada kepentingan keluarga atau diri kita sendiri.
Yang satu harus kita buka lapangan pekerjaan, bisa menolong orang lain.
Dari kecil saya dididik untuk belajar berani, nggak takut sama apa pun ya.
Yang terutama hal yang benar lah.
Disuruh bantu-bantu orang-orang miskin, orang-orang nggak mampu.

Akhirnya ya terjun ke sini, bantu-bantu nyembuhin orang gila.
Baik Victory maupun Wawan kini telah berkeluarga dan memiliki usaha sendiri.
Kakak beradik ini bekerja sama dan berhasil mengembangkan beberapa usaha di kampung halamannya.
Di antaranya percetakan, air isi ulang, dan bensin eceran.
Yang tersebar di beberapa daerah di Kabupaten Mojokerto dan Jombang, Jawa Timur.
Tak kurang 50 karyawan bagi masyarakat sekitar dan bahkan mantan pasien Paguyuban Among Budoyo.
Diberikan kesempatan bekerja di sektor usaha ini.
Sebuah kesempatan kerja yang diakui oleh para mantan pecandu psikotik sulit didapatkan.
Jadi orang-orang itu jujur semua.
Dari biarpun dunianya masuk tergolong dunia hitam.
Tapi kita harus masuk dulu ke situ untuk mengangkat dia ke jalan yang benar.
Ya termasuk mereka-mereka itu jujur semua.
Saya pegangi usaha jujur semua kok.
Ibarat istilah jangan memandang buku dari sampulnya.
Para pekerja yang merupakan mantan penyandang masalah sosial ini.
Justru menjadi karyawan kepercayaan bagi Victory maupun Wawan dalam menjalankan roda usahanya.
Karena bagaimanapun juga, mereka layak mendapatkan kesempatan.
Untuk kembali ke lingkungan masyarakat dan memperbaiki hidupnya.
Khususnya di dunia kerja.
Dari hasil usaha mereka,
Victori dan Wawan ikut membantu menanggung biaya kebutuhan operasional paguyuban.
Meski telah mendapat dukungan penuh dari keluarga.
Dalam menjalankan pengabdian sosialnya,
Wulung pernah mengalami titik terendah.
Itu pernah terjadi 2012, saya masih ingat itu, tidak bisa saya lupakan.
Saya tetap yakin kalau saya tetap bisa menghidupi.
Dengan kemujizatan Allah.
Pada waktu itu jam 3 sore saya mendapatkan rezeki sing aku sampai iso tuku beras 2.
Kintal, 2 kintal, dan besoknya bisa belanja.
itu kenangan lalu saya ingat dua ribu sebelas bulan lika tanggal tiga belas

Saya tidak mendapatkan bagaimana pada waktu itu pasien saya 60 orang.
Masih di dalam itu masih porak-poranda.
belum terpapar seperti ini

saya kuat terus sampai anak itu saya bisa meneruskan perjuangan saham
Bisa kuat terus sampai anak cucu saya bisa meneruskan perjuangan.

memulihkan jiwa yang sakit
Memulihkan jiwa yang sakit.
Dan membebaskan orang dari candu narkotika bukanlah perkara mudah.
Namun, Wulung tak pernah menyerah. Sing tangannya ojo macem-macem, tangannya didekek.
Baginya, hidup tidaklah sebatas hidup.
Namun juga harus mampu menghidupi, terutama bagi penyandang masalah sosial.
Tidak untuk dihindari, namun justru dirangkul agar mereka terbebas. Iya.
Dari masalah sosial dan menemukan potensinya.
Hingga mampu berkarya membangun negeri ini.
Harapan saya ke depan, mudah-mudahan saya dibarokahi Allah.
Saya tetap bisa berjalan lancar.
Sampai anak cucu saya bisa meneruskan perjalanan saya.
Kalau saya kembali ke pangkalan Ibu Pertiwi, jangan sampai di sini.
Mudah-mudahan sampai cucu saya, sampai turun-turun saya bisa meneruskan.
Karena saya mempunyai semboyan.
Saya hujan tidak kehujanan, panas tidak kepanasan.
Karena saya lahir di dunia tidak membawa apa-apa.
Saya pasti yakin.
Allah itu mempunyai mujizat yang sangat dahsyat.